Pemerintah Perancis mengkonfirmasi 9 kasus kematian warganya akibat virus corona.
Selain itu, terdapat 190 kasus baru yang dinyatakan positif terjangkit virus corona.
Lalu bagaimana wajah pariwisata di sana mengingat wabah virus corona yang meluas?
Sudah bergabung bersama kami anchor CNN Indonesia Aldi Hawari yang ada di Musée de Louvre.
Selamat sore, Aldi.
Ya, Ferdi, selamat siang waktu Prancis.
Betul sekali tadi Anda katakan bahwa ada 9 orang sudah terkonfirmasi meninggal dunia begitu di Perancis akibat wabah virus corona ini.
Dan hingga saat ini ada sekitar 723 kasus positif corona di Perancis.
Dan Perancis ini merupakan negara di Eropa dengan jumlah kasus corona terbesar setelah Italia tentunya.
Namun kalau kita membandingkan data dengan Italia tentunya jumlahnya ini jauh begitu ya.
Di bawah Italia jumlah pasien corona yang meninggal dunia.
Dan pasien yang meninggal dunia di Perancis
Ini kebanyakan adalah mereka yang lanjut usia berusia 60 tahun begitu.
Seperti kita ketahui memang virus corona ini banyak sekali mengenai para mereka-mereka yang sudah lanjut usia.
Berbicara soal pariwisata di Perancis sendiri, memang semenjak kasus corona ini mulai mencuat,
Dan Tiongkok ini merupakan negara dengan kunjungan wisatawan asing terbesar ke Perancis, ke Paris salah satunya.
Pada tanggal 1 Maret 2019 sempat dilakukan penutupan museum.
Ini di belakang saya Musée de Louvre.
Pada tanggal 1 Maret sempat ditutup.
Namun pada tanggal 4 Maret museum sudah kembali dibuka.
Kemarin ditutup pada tanggal 1 Maret ini karena adanya ketakutan yang mencuat dari para staf Musée de Louvre.
Karena kasus mencuatnya virus corona.
Kalau kita ketahui Musée de Louvre ini merupakan museum dengan berbagai ribuan koleksi benda seni.
Salah satunya juga ada Mona Lisa.
Dan memang menjadi salah satu pusat wisata terbesar juga yang banyak dikunjungi oleh wisatawan dari berbagai negara.
Dan satu lagi berbicara soal wisata yang tidak bisa dilupakan adalah bagaimana kemudian pemerintah Perancis membatalkan Paris Marathon.
Paris Marathon ini sebetulnya diagendakan dilakukan pada bulan April.
Namun akibat virus corona ini, Paris Marathon yang kemudian ini diprediksi akan melibatkan 65.000 orang dari 150 negara.
Perhelatannya jadi bulan Oktober, tepatnya tanggal 18 Oktober.
Dan memang 2020 maksud saya.
Dan memang pemerintah Perancis sendiri sudah mengeluarkan beberapa rekomendasi begitu ya untuk turis yang datang ke Paris ini.
Salah satunya adalah tidak melakukan pertemuan di ruangan dengan kapasitas orang 5.000 orang.
Ruangan dengan space tertentu begitu.
Kedua, juga pemerintah Prancis mengeluarkan imbauan untuk selalu mencuci tangan dengan hand sanitizer ataupun pencuci tangan berbahan dasar alkohol.
Dan selanjutnya tidak melakukan labisia.
Labisia ini adalah cium pipi kanan atau kiri pada saat bertemuan dengan orang asing.
Dan imbauan-imbauan rekomendasi ini banyak sekali didengarkan baik itu di public transportation, di MRT begitu kan.
Dan juga pada saat kita tiba di Perancis, di Bandara Charles de Gaulle sendiri juga dilakukan beberapa pengecekan thermal scanner.
Seperti yang dilakukan juga di negara-negara lain begitu.
Aldi, walaupun kemudian kita tidak mendapatkan data yang cukup signifikan.
Tentang infeksi baru di Perancis.
Tapi kemudian kalau berkaca ke Indonesia, penanganan antisipatif yang dilakukan pemerintah di sana seperti apa?
Apakah kemudian di titik titik pariwisata di sana juga ditempatkan tempat cuci tangan begitu?
Atau juga ada pembagian masker secara gratis.
Atau menyebarkan antiseptik.
Atau apa langkah langkah untuk kemudian diterapkan bagi para wisatawan yang masuk ke sana?
Atau mulai dari mereka masuk ke bandara, langkah-langkah pencegahan seperti apa yang dilakukan di sana?
Ya, ada thermal scanner yang tadi saya sebutkan, Ferdi.
Dan memang betul Anda katakan ada beberapa langkah antisipatif.
Dan yang paling bisa dilihat adalah bagaimana kemudian pemerintah di sini di public transportation.
Ini ada pengumuman-pengumuman yang dilakukan melalui pengeras suara tentang bagaimana seharusnya turis melakukan perjalanannya.
Begitu. Saya sendiri di sini sebagai yang berkunjung juga, saya terus membawa hand sanitizer.
Begitu juga memakai masker.
Dan negara Perancis ini juga sempat mengalami.
bagaimana seperti indonesia
Bagaimana keterbatasan masker karena banyak sekali warga yang panic buying dengan masker-masker tersebut.
Namun sampai sekarang juga pemerintah Perancis juga sudah menyuplai masker ke apotek-apotek.
Dan juga untuk penanganan sendiri.
Penanganan mereka yang terinfeksi positif corona dilakukan di sebuah resort.
Begitu letaknya 30 km dari kota Marseille, Prancis.
Baik, terima kasih.
Aldi Hawari dari Musée du Louvre, Paris, Prancis.